Insiden berawal dari kapal pengawas Hiu Macan 01 milik Indonesia.
Yang sedang melakukan penangkapan terhadap 4 kapal asing.
Berbendera Vietnam di perairan Natuna Utara.
Tiba-tiba kapal Hiu Macan dikejar oleh kapal KN 249.
Menurut keterangan KKP, kapal milik Vietnam tersebut.
Tiba-tiba memotong haluan dengan manuver.
Di sekitar kapal Hiu Macan dan 4 kapal yang sedang diamankan.
Karena dianggap membahayakan kapal hiu macan milik KKP.
Terpaksa melepas keempat kapal asing Vietnam dan meninggalkan mereka.
Selain itu, insiden serupa juga terulang pada 24 Februari 2019.
Kapal KRI Tom 357 milik TNI Angkatan Laut juga dihalau.
Ketika melakukan penangkapan terhadap 4 kapal asing berbendera Vietnam.
Oleh kapal militer Vietnam.
Kementerian Kelautan dan Perikanan pun akan mengambil langkah tegas.
Atas kejadian ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.